Jadi artinya ini sudah fix begitu ya arahan dari Ketum akan bergabung, syaratnya adalah mutlak jika capres dari PDIP begitu ya?
Ya, pertama gini, yang harus saya garis bawahi, harus saya klarifikasi.
Soal bergabung kita terbuka PDI Perjuangan dan menyambut seperti dikatakan oleh Ibu Puan Maharani.
Selaku Ketua DPP bahwa bahkan bukan cuma bergabung, bahkan juga kita siap untuk.
Menjadi tuan rumah ya. Pernyataan bahwa calon presiden dari PDI Perjuangan itu adalah sikap umum.
Statement umum yang sudah disampaikan oleh Ibu Ketua Umum PDI Perjuangan yang sudah lama.
Sejak awal juga kita ingin wajar dong aspirasi sebuah partai politik ingin memenangkan pemilihan legislatif.
Dan juga memenangkan calon presiden yang didukung oleh partai. Ya.
Dan ini juga saya kira berlaku bagi partai-partai lain.
Begitu. Jadi nggak ada yang istimewa dari pernyataan itu. Baik, Mas Budiman, artinya ketika siap menjadi tuan rumah itu belum syarat soal pasti capres dari PDIP itu belum kemudian akan disampaikan begitu ya? Oh tidak, tidak.
Tidak, jadi kalau siap menjadi tuan rumah bertemu bukan kemudian ayo kita datang, kita ketemu.
Tapi kamu harus terima calon presiden dari PDI Perjuangan. Tidak seperti itu.
Tapi itu adalah sikap yang secara umum dinyatakan oleh ketua umum kami.
Di dalam berbagai macam acara.
Partai baik tertutup maupun terbuka, begitu.
Tapi artinya akan menjadi prioritas poin yang didorong oleh PDIP pada saat pertemuan.
Jika kemudian meski itu disebut sebagai pertemuan awal enam partai ini, Mas.
Oh, saya kira tentu saja sebagai sebuah etika politik.
Kita tidak berbicara tentang agen, kita tidak bicara tentang subjeknya.
Nggak bicara dulu, tapi pertemuan gagasan, pertemuan ide, pertemuan platform PDI Perjuangan.
dan partai partai politik yang diperoleh di pdi perjuangan
Selama ini sudah bekerjasama dengan PDI Perjuangan.
Di dalam pemerintahan Bapak Joko Widodo dan Bapak Ma'ruf Amin.
Jadi kita melakukan penghargaan, memberikan penghargaan pada kebersamaan yang selama ini ada.
Dan mungkin alangkah baiknya jika kebersamaan itu diteruskan.
Saya pikir prasarat itu sendiri sudah cukup ya untuk PDI Perjuangan bertemu.
Bahwa sikap soal capres dari PD Perjuangan itu sama.
Tidak lebih istimewa dari apa yang dikatakan oleh Gerindra.
Yang ingin mencapreskan Pak Prabowo.
Atau PKB yang ingin mencapreskan Bapak Muhaimin Iskandar.
Atau Golkar yang ingin mencapreskan Bapak Airlangga Hartarto.
Gitu. Gak ada yang istimewa sebenarnya.
Saya akan ke Bang Ray Rangkuti kalau begitu.
Bagaimana kemudian Anda melihat ketika ada 6 partai besar parlemen hari ini
Paling tidak di antaranya 4 itu sudah mendeklarasikan masing-masing capresnya.
Punya calonnya masing-masing begitu.
Akankah ini menjadi suatu hal yang realistis akan menjadi satu nanti?
Sebetulnya yang agak baru ini karena setidaknya dalam 2 hari ini.
PDI Perjuangan sudah mulai getol membicarakan tentang koalisi.
Salah satu isu yang sebelumnya terlihat agak mereka jaga ya.
Agak jarang kita mendengar PDI Perjuangan misalnya seterbuka sekarang.
Ingin melakukan koalisi dengan partai mana, dengan koalisi mana, macam macam gitu.
Ini perkembangan baru.
Saya kira perkembangan ini tidak lepas dari apa yang dilakukan oleh Pak Jokowi sebelumnya.
Yaitu mempertemukan dua koalisi di antara KIP dengan KIR.
Yang dianggap akan menjadi koalisi besar.
Yang membuat posisi PDI Perjuangan seolah olah.
Apa namanya itu, menyendiri gitu ya.
Tidak masuk ke koalisi ke perubahan dan kemungkinan nggak akan masuk ke koalisi besar gitu.
Mencermati kemungkinan menyendirinya, menepinya PDI Perjuangan itu.
Sekarang mereka dalam posisi lebih aktif untuk terbuka.
Mencari pasangan atau mencari teman koalisi untuk pilpres 2024 yang akan datang.
Tentu saja dengan tawaran yang semua partai pasti akan melakukannya.
Yaitu ketua umum mereka atau.
Anggota partai mereka atau calon presiden mereka sebagai calon di dalam koalisi.
Itu tawaran yang sudah pasti dilakukan oleh Gerindra, ya kan, oleh Golkar dengan Airlangga.
PKB dengan Caimin ya.
PKB dengan Caimin dan seterusnya gitu.
Baik, Bang Rey, artinya ini menurut Anda karena kemudian quote unquote tidak dilibatkan secara langsung.
PDIP hari lebih aktif atau kemudian ini menjelang akan diumumkan capresnya oleh PDIP?
Enggak, ini lebih karena respon terhadap apa namanya Pak Jokowi yang mulai melakukan.
Konsolidasi sendiri gitu ya.
Dan setelah pasca Indonesia batal menjadi Piala Dunia U20.
Dan itu kelihatan agak membuat Pak Jokowi agak jengkel.
Baik kepada PDI Perjuangan maupun kepada Ganjar Pranowo gitu.
Sehingga 2 hari setelah itu Pak Jokowi melakukan konsolidasi politik.
Yaitu mempertemukan kip dengan kir.
Dan entah diundang atau tidak, yang pasti PDI Perjuangan tidak ada di dalam pertemuan itu.
Artinya tonjokan Pak Jokowi itu agak kena nih ke PDI Perjuangan gitu.
Kira kira Pak Jokowi mau mengatakan.
Eh, jangan gitu dong PDI Perjuangan.
Kalau mau saling apa namanya sikut sikutan kita bisa juga loh.
Nah, maka dipertemukanlah 2 hari setelah itu.
Dan 2 hari setelah itu kemudian datanglah respon PDI Perjuangan.
Untuk mengatakan terbuka dengan berkoalisi dengan partai politik dan masuk dalam koalisi besar itu.
Artinya strategi Pak Jokowi untuk apa istilahnya itu ya.
Nonjok PDI Perjuangan itu agak kena kali ini gitu ya.
Dan saya kira itu sesuatu yang logik.
Karena pada saat di mana PDI Perjuangan sekarang banyak mendapat kecaman publik gitu ya.
Lalu mereka mulai menegosiasikan diri dengan partai partai yang lain.
Tapi tidak dalam suasana yang sama seperti sebelumnya.
Oke, ada hal yang berbeda begitu.
Pasti berbedanya dan sangat kuat perbedaan itu.
Karena sebelumnya mereka kelihatan jadi aktor utama.
Sekarang seperti mereka tamu biasa.
Oke, kita akan konfirmasi ke Mas Budiman.
Mas Budiman, benarkah demikian?
Respon yang semakin aktif ini akibat dari semacam tonjokan begitu dari Pak Jokowi? Pertama harus lihat.
Sebenarnya kalau kita lihat kronologinya.
Kalau kita cermati pada tanggal 18 Maret.
2023, Ibu Mega itu sudah bertemu dengan Pak Jokowi loh.
Sudah bertemu antara Ibu Megawati Soekarno Putri dan Pak Joko Widodo.
Ngobrol 3 jam pada tanggal 18 Maret.
Artinya apa yang dilakukan itu adalah ada.
Berbicara hal-hal strategis tentang pemilu ke depan.
Dan saya pikir kepemiluan ini kan dua tahap.
Ada tahap pencalonan.
Kalau kita bicara pemilu presiden misalnya.
Ada tahap pelaksanaan begitu ya.
Jadi saya pikir memang PDI Perjuangan dalam tahap pencalonan.
Secara undang-undang memang dimungkinkan untuk mencalonkan sendiri.
Tetapi tentu saja di dalam pelaksanaan pemilu.
Kan kita bicara suara publik ya.
Nah, PDI Perjuangan terbuka untuk berbicara apa pun.
Dengan partai partai yang ada.
Tapi memang yang paling penting.
Seperti kata oleh Ibu Puan Maharani.
Adalah meletakkan apa yang menjadi platform kepentingan bersama.
Dan saya pikir bertemunya kekuatan-kekuatan politik nasionalis, religius yang berkumpul.
Saya kira ini akan menjadi sebuah apa ya?
Mengorganisir suatu forum yang memang perbincangan-perbincangan yang selama ini.
Hanya muncul di media massa.
Itu bisa dibicarakan secara lebih sistematis.
Secara lebih reguler.
Secara lebih apa yang namanya.
Dalam perbincangan pertemuan-pertemuan yang sifatnya lebih tertata.
Kira sudah dimulai dari KIB, kemudian KIR.
Dan sekarang KIB Kir.
Sebelumnya juga Ibu Megawati Soekarno Putri dan Bapak Joko Widodo.
Tentu saja antara Bu Mega dan Pak Joko Widodo.
Bukan dalam pengertian koalisi.
Karena kedua beliau kan kader partai ya.
Kader PDI Perjuangan.
Mas Budiman.
Artinya kemudian dengan bersedia menjadi tuan rumah pada pertemuan berikutnya.
Seperti yang dikatakan oleh Bang Ray tadi.
Ini adalah bentuk untuk kemudian PDIP tetap menjadi spotlight.
Tetap menjadi lebih agresif, dominan begitu daripada.
Partai-partai lainnya seperti sebelumnya?
Kita nggak bicara dominasi dalam pengertian ingin memonopoli pembicaraan.
Tidak, justru kita ini PDI Perjuangan ingin memasuki tahap namanya tahap toleransi.
Tahap untuk saling mendengar, saling berbicara.
Apa yang menjadi keprihatinan dan concern dari partai-partai ini.
Terhadap masa depan Indonesia pasca 2000.
Karena kita sama-sama ada di pemerintahan Pak Jokowi.
Kita dipersatukan oleh keinginan melanjutkan.
Apa yang sudah dibangun oleh Pak Jokowi.
Meneruskannya dan kemudian memperbaiki apa yang masih kurang.
Dan ini supaya ada sustainability dan kesinambungan.
Jika memang platformnya itu, saya kira PDI.
Tidak akan ada keraguan soal itu semua.
Baik, saya akan tanyakan bagaimana ke
Masalahnya adalah ini kan belum sampai pada tingkatan bicara format ya.
Belum sampai berbicara format seperti apa.
Tapi perbincangan ide tentang melanjutkan pemerintahan Jokowi.
Dengan aspirasi masing-masing.
Sampai juga capres-capresnya masing-masing.
Tadi Bung Ray bilang, saya kira wajar saja.
Ketika partai-partai juga mengajukan kader-kader terbaiknya.
Untuk memimpin negara ini pada 5 tahun ke depan dari tahun.
Saya kira itu akan menjadi sebuah dinamika yang menarik.
Disebutkan tadi lebih toleransi dan lebih akomodatif.
Kemudian tidak seagresif pada sebelum.
iya itu yang saya sebutkan tadi
Ini kan kata kata yang tidak muncul sebelumnya kan.
Kalau sebelumnya itu kelihatan PDI Perjuangan memposisikan dirinya.
Saya aktor, orang lah yang datang ke saya.
Nah, sekarang ini tidak lagi.
Saya harus nyari orang gitu.
Itu yang saya mau katakan.
Ada perubahan yang cukup drastis dalam konteks itu.
Oleh karena itu derajatnya beda.
Kalau dahulu misalnya orang selalu membayangkan.
Siapa pun yang akan ditentukan oleh Ibu Mega sebagai calon presiden.
Pasti akan jadi calon presiden di koalisi di mana pun PDI Perjuangan akan berlabuh. Harusnya.
Kalau sekarang ini belum tentu.
Apalagi kalau yang bersangkutan pdi nya masuk ke dalam koalisi besar ya.
Yang kelihatan lebih mengarus utamakan Prabowo sebagai calon presidennya.
Dibandingkan tokoh tokoh yang lain.
Oke, artinya tidak akan segetol dan seagresif sebelumnya.
Mengajukan nama dari PDIP untuk kemudian dimasukkan dalam koalisi besar itu.
Jadi kalau kemudian PDI Perjuangan tamu di dalam koalisi ini.
Ya, posisi yang paling mungkin bagi mereka adalah wakil presiden.
Bukan jadi calon presiden gitu.
Tapi ini belum pasti. Kita membicarakan hari ini.
Oleh karena itu kuncinya apakah akan ada deklarasi.
Dalam waktu yang dekat ini atau tidak.
Kalau tidak ada deklarasi.
Masih ada kemungkinan PDI Perjuangan untuk kembali.
Masuk ke gelanggang dan menjadi aktor utama.
Arus utama gitu.
Oleh karena itu kita akan lihat dalam bayangan saya ya.
2 atau 3 bulan ke depan.
Kalau kemudian tidak ada deklarasi.
Punya potensi PDI Perjuangan untuk kemudian.
Bisa menjadi aktor kembali di dalam pergulatan dan persilatan dunia politik ini gitu.
Tapi kalau koalisi besar ini diumumkan dalam waktu dekat.
Apalagi kalau mereka mengumumkan calon presidennya.
Itu artinya kalaupun PDI masuk.
Mereka adalah tamu dalam koalisi ini.
Dan sebagai tamu tentu bukanlah tuan rumah.
Kalau jadi yang namanya tuan rumah pastilah mereka yang berkoalisi.
Dan besar kemungkinannya PDI Perjuangan kalau tetap mendesak orang.
Hanya mungkin itu sebagai calon wakil presiden, bukan calon presiden.
Kalau begitu ketika melihat kondisi hari ini.
Maka yang paling besar potensinya adalah nama Prabowo Subianto.
Dari paling tidak 6 partai yang akan berkumpul.
Ya, jadi pertama tentu karena sebelumnya juga Pak Jokowi sudah mulai mempromosikan.

Bacaan kita saat itu Pak Prabowo sengaja dipromosikan oleh Pak Jokowi.
Dalam kerangka menahan arus keluarnya pemilih Pak Jokowi, Pak Prabowo ke Anies Baswedan kan.
Sekarang setelah ada hubungan yang kelihatan agak mengganjal.
Antara pribadi Pak Jokowi dengan Pak Ganjar, efek dari penolakan secara apa namanya itu ya.
Apa ya, terbuka.
Ya, secara terbuka gamblang Ganjar terhadap kebijakan Pak Jokowi.
Tentu Pak Jokowi mengatakan apakah mungkin Ganjar bisa 2-3 hari ini betul betul melanjutkan.
Apa yang menjadi keinginan.
Spirit yang sama.
Spirit atau visi macam macam.
Kalau kenyataannya akan berbeda dengan kehendak partai politik.
Nah, oleh karena itu dalam 2 hari yang kita sebutkan itu tadi, Pak Prabowo lebih mencurahkan dirinya kepada.
Pembentukan koalisi besar.
Di mana kelihatan Pak Prabowo yang menjadi aktor utama dalam koalisi besar ini.
Jangan lupa dalam 2 hari ini Pak Prabowo disibukkan oleh kedatangan banyak tamu dari partai partai politik.
Saya dengar begitu ya.
Itu artinya memang magnet Pak Prabowo meningkat setidaknya dalam 2 hari ini.
Nah, cuman lagi-lagi kuncinya ada pada soal deklarasi.
Kalau deklarasinya terlalu terburu buru, ya itu Pak Prabowo mungkin besar kemungkinan.
tapi saya kira baik pak jokowi ya maupun mungkin yang lain akan berubah menjadi aktor utama dalam koalisi besar ini
Akan berpikir kita coba lihat dulu sebulan 2 bulan ini kalau elektabilitas Pak Prabowo tetap stagnan.
Seperti yang sekarang ini sulit mengejar yang apa yang dicapai oleh Pak Ganjar.
Itu yang saya sebutkan.
Ada opsi lain begitu ya.
Bagi PDI Perjuangan akan terbuka untuk kemudian menjadi aktor kembali dalam perhelatan ini. Gitu.
Oke, saya akan tanyakan ke Mas Budiman.
Kalau nama Ganjar disebut terus demi terus begitu, artinya ini sudah semakin mengkerucut begitu.
Saya ingat pada ulang tahun PDIP kemarin, Bu Mega sempat mengatakan.
Namanya sudah di kantong Bu Mega begitu.
Nah, dengan kondisi dan bagaimana landscape hari ini, apakah masih sama kondisinya, Mas Budiman?
Saya kira pada waktu ulang tahun PDI Perjuangan tanggal 10 Januari tahun 2020.
Nggak ada satupun yang tahu.
Hanya Ibu Mega yang tahu. Ya.
Artinya kita tidak akan pernah tahu apa yang dipikirkan Ibu Mega sampai hari ini.
Hanya prinsip prinsip umum.
Ya, yang sudah saya sampaikan tadi bahwa.
Tentu saja sebagai partai kita ingin kader terbaik menjadi calon presiden.
Soal siapa dan bagaimana positioningnya nanti juga tergantung di dalam partai itu sendiri ya.
Satu itu, dan kemudian bagaimana negosiasi bersama partai-partai lain untuk bersepakat dalam koalisi.
KIB, KIR, dan PDI Perjuangan segala macam.
Nah, soal komposisi koalisi itu nanti apa pun namanya itu kan juga dinamis juga.
siapa tahu kemudian ada partai yang merasa tidak cocok dengan kita ya
Ada partai yang merasa tidak cocok dengan komposisi yang disepakati oleh mayoritas koalisi.
Ya, bisa saja itu bisa siapa pun.
Dan itu artinya dinamika itu.
Nggak bisa kita terka dan nggak bisa kita tebak hari ini.
Dan masing-masing partai akan mengalami proses internalisasi di dalam internal partai.
Untuk memutuskan bagaimana kita akan datang dalam pertemuan-pertemuan selanjutnya.
Dengan membawa platform platform yang lebih mengerucut.
Sampai pada tingkatan pencalonan presiden dan wakil presiden.
Tapi saya pikir itu masih akan butuh beberapa tahap etapa lagi ya. Ada beberapa.
Mas Budiman, artinya rencana kalau disebutkan dan informasi yang kami terima.
Bulan Juni akan menjadi momentum untuk mendeklarasikan capres PDIP.
Akan sangat mungkin berubah begitu rencana itu?
Ya, rencana memang pada bulan Juni untuk disampaikan.
Gitu ya, pada kemungkinan pada hari lahirnya Pancasila begitu.
Sebagai sebuah momentum untuk bisa menegaskan siapa yang mau dicalonkan dari.

Tapi saya pikir itu tetap agenda itu ada, soal nanti penundaan segala macam kita lihat perkembangannya ya.
Kan nanti ada dinamika internal maupun dinamika eksternal bersama koalisi yang sedang.
Sedang membentuk ini. Dan bentuknya sendiri, forma itu sendiri kan masih belum teridentifikasi sampai hari ini.
Seperti kemarin Mas Jazuli dari PKB mengatakan bahwa ini baru ya tahapan omong-omong awal saja, formatnya belum dibicarakan tentang apa pun.
Berarti artinya Mas Budiman bisa jadi deklarasinya akan tetap pada Juni, namun hanya saja bisa jadi namanya bukan kader PDIP.
Tapi bisa jadi kader dari koalisi yang PDIP ada di sana begitu ya?
Sampai sejauh ini masih kader PDI Perjuangan.
Oke, masih dengan satu nama kader PD Perjuangan begitu ya?
Yang belum siapa namanya.
Saya sering kali menyebutkan kalau sampai Maret ini PDI Perjuangan tidak menyebut nama Ibu Puan.
Entah itu sebagai calon presiden, wakil presiden, besar kemungkinannya itu adalah Ganjar Pranowo.
Menurut saya 80%.
Potensi besarnya itu adalah ke Ganjar Pranowo.
PDI saya kira udah nggak punya calon lain kecuali Ganjar Pranowo.
Yang elektabilitasnya bahkan ketika belum melakukan apa apa pun sudah sangat cepat ya.
Sekarang dia udah berada sekitar 30% dibandingkan dengan Pak Prabowo dan juga Anies Baswedan gitu.
Jadi pilihannya hanya Pak Prabowo, Pak Ganjar.
Kalau dalam Maret ini, itu artinya kita lihat.
Kalau tidak ada penyebutan.
Ini sudah awal April.
Makanya artinya nggak ada lagi.
Memang menurut saya Pak Ganjar.
Sulit bagi mereka misalnya untuk deklarasikan Ibu Puan.
Nah, sekarang persoalannya adalah.
Kalau sekedar awal Ganjar ini akan dibuat sebagai calon presiden.
Kan kira kira gitu.
Tapi dengan peta politik yang berubah dalam 4 hari ini gitu ya.
Itu yang saya sebutkan.
Posisi PDI Perjuangan sudah agak berkurang.
Kalau dulu sebagai aktor, sekarang kelihatan sebagai tamu.
Dan dengan sendirinya.
Adalah Prabowo Ganjar.
Tapi Ganjar bukan satu-satunya.
Karena di dalam koalisi itu masih ada Airlangga.
Kalau tidak cocok dengan Erlangga.
Nama Erick memungkinkan untuk masuk ke dalam pergulatan ini.
Oke, bursanya lebih banyak.
Nah, oleh karena itu lagi-lagi kuncinya.
Apakah akan diumumkan dalam waktu dekat?
Atau diumumkan 3 bulan, katakan Juni itu tadi.
Seperti oleh Bung Adian.
Kalau diumumkan Juni.
Itu artinya potensi bagi PDI Perjuangan.
Untuk kembali menjadi aktor politik.
Di dalam perhelatan dua ribu.

Oke, semua akan tergantung waktu.
Oke, baik. Kita akan tunggu seperti apa kemudian.
Siapa nama yang akan muncul dari PDIP?
Maupun apakah koalisi besarnya akan memang menjadi suatu koalisi yang akan
Berhadapan hadapan dan menjadi kontestan dalam pilpres mendatang.
Kita akan tunggu tentunya. Terima kasih atas waktu Anda, Bang Ray Rangkuti.
Direktur Lingkar Madani.
Serta Mas Budiman Sujatmiko yang bergabung sama kami di luar studio.
Politikus PD Perjuangan telah bergabung bersama kami.
Terima kasih banyak.
Sehat selalu Mas Budiman dan juga Bang Rey. Thank you, Budi. Demikian kanal.
Terpercaya pada malam hari ini, pastikan Anda mendapatkan update informasi terkini seputar pemilu dan juga Pilpres 2024 hanya di
Indonesia, kanal pemilu terpercaya. Saya Bram Herlambang pamit, selamat malam. Sampai jumpa.